Sejumlah bayi tak berdosa berselimut kain kafan dan menunggu giliran untuk dimakamkan.
Bayi-bayi malang tersebut menjadi bukti kekejaman serangan Israel yang terus membombardir wilayah.
Khan Yunis, Gaza. Pada Kamis, serangan Israel merobohkan sebuah bangunan yang menjadi
Tempat tinggal para bayi. 12 orang tewas dalam serangan itu.

حسبي الله ونعم الوكيل.
Seorang ibu tak kuasa menahan tangis ketika melepas kepergian anak tercintanya selama-lamanya.
Ibu tersebut memberikan ciuman terakhir kalinya.
Kepada sang buah hati.
Dalam rilisnya, pasukan pertahanan Israel mengaku telah menyerang 750 sasaran di jalur Gaza Utara.
Kantor Kemanusiaan PBB juga melaporkan serangan udara Israel di Gaza telah menghancurkan 1.000 rumah di wilayah Gaza.